Anda masih bersama CNN Indonesia Connected Ramadan dan diingatkan sekali lagi sudah semakin mendekati waktu imsak, jadi dan juga sudah semakin mendekati waktu subuh, dipercepat makannya ya.
Oh, sudah imsak.
Sudah imsak ternyata. Anda bisa tahu ya, luar biasa.
Saya punya penglihatan.
Dikasih tahu barusan. Sudah imsak ternyata.
Tidak bisa kelihatan. Dan kalau kita berbicara mengenai penglihatan, Hanum, Hanum melihat yang baik-baik kan?
Dan salah satunya ini keterbatasan penglihatan juga tidak menghalangi Muhammad Nasrullah melantunkan ayat Al-Quran dengan indah.
Juru pijat tunanetra ini juga tak pelit membagi ilmu tilawah kepada siswa-siswi di Panti Asuhan Tunanetra Aisyiyah Ponorogo.
Dengan kerja kerasnya, Nasrullah berhasil mengantarkan anak didiknya hafal Al-Quran.
Berjalan kaki saat berangkat dan pulang dari panti pijat tunanetra.
Beginilah aktivitas Muhammad Nasrullah di pagi hingga siang hari.
Meski dalam keterbatasan, Nasrullah tak mau berpangku tangan.
Usai menjalankan aktivitasnya sebagai juru pijat tunanetra,
Sarjana Ilmu Tarbiyah Islam Universitas Muhammadiyah Ponorogo ini.
Lebih banyak menghabiskan waktu sebagai pengajar tilawah di Yayasan Panti Asuhan Tunanetra Aisyiyah Ponorogo.
mulai masuk ke sini tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
seribu sembilan ratus sembilan puluh dua mulai arab
Sekira 10 tahun saya dari belajar Al-Quran sampai tilawahnya.
Dan saya mulai mengajar itu tahun 2002 sampai sekarang.
Sudah berapa ya?
Ya kira-kira ada 40-an lebih.
Yang sudah jadi mungkin ya sedikit ini.
Karena tilawah itu agak sulit.
Sebagai pengajar tilawah tunggal.
Peran Nasrullah bagi anak-anak panti asuhan di Yayasan Aisyiyah sangat dibutuhkan.
Beberapa anak didiknya bahkan sudah menjadi penghafal Al-Quran.
Dan kerap mengikuti kejuaraan hafalan Al-Quran tingkat provinsi dan nasional.
Jadi mulai dari tartil biasa yang mereka mengikuti di sekolah gitu ya.
Dan ada juga yang mengikuti perlombaan-perlombaan seperti itu.
Jadi mereka mengikuti.
Perlombaan, MTQ juga itu Mas Nasrul yang mengajari.
Kalau misalkan jenengan bisa lihat di dalam itu ada beberapa kejuaraan yang tentang qiraah.
Itu yang mengajar Ustadz Nasrul.
Termasuk yang sekarang ini, yang akhir-akhir ini karena kita.
Mas Nasrul itu bagus di bacaan Al-Qur'annya ya.
Itu mengajar tentang hafalan Al-Quran.
Meskipun Mas Nasrul belum hafid 30, tapi beliau bacanya bagus.
Jadi kita ada salah satu santri.
Yang sudah hafal 30 juz dan itu kemarin mengikuti MTQ tingkat nasional.
Bermula dari Al-Quran Braille.
Ilmu tilawah dan kiroah diajarkan oleh Nasrullah pada qori-qori muda di panti asuhan ini.
Ayat demi ayat ia lantunkan dengan merdu.
Mengisi ruang-ruang gelap dan menginspirasi qori dan qoriah penyandang tunanetra lainnya.
لكم آياته لعلكم صدق الله العظيم.